Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok Jumat pagi menghadiri pembukaan pameran hasil produksi pelaku usaha mikro kecil dan menengah di kawasan pusat industri kecil Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Ahok menyatakan mendukung UMKM memiliki pasar dengan tandingan yang sepadan melalui kredit tanpa agunan penting dilakukan untuk merangsang pertumbuhan ekonomi.
Pemerintah Provinsi DKI menyediakan kredit tanpa agunan melalui Bank DKI untuk masyarakat pemilik UMKM yang memiliki dana pemasaran yang minim.
Hal ini dilakukan untuk merangsang pertumbuhan ekonomi dan kepercayaan pada produk asli buatan masyarakat Jakarta.
Namun untuk mengajukan pinjaman kredit, Ahok ingin warganya memasukkan dana ke rekening bank.
Dengan begitu arus kas dapat dikawal dan bunga murah dapat diberi karena aliran dananya sudah masuk dalam sistem terpadu.
Pemerintah harus mendukung pengusaha kecil menengah untuk menyamakan daya saing.
Nggak mungkin dia bisa punya peralatan dagang yang baik, yang bersih kalau pemerintah tidak memberikan.
Kalau kita kasih dia kredit 5 juta, beli aluminium 7 juta, habis uangnya.
Makanya kita lakukan kombinasi antara UMKM dengan Bank DKI.
Bank DKI berikan kredit 5 juta, 10 juta, tapi dia dapat bonusnya langsung alat dagang.
Nah, kita juga ingin tempat ini harusnya dipromosikan.
Produk-produk itu taruh di Smart City.
Dia harus masuk ke jual beli yang online.
Dan kita juga sudah siapkan di Waduk Melati.
Itu tempat untuk Anda co-working place, Anda mendesain, mencoba motong sampai jahit, sampai jadi produk-produk desain.
Bisa buat sepatu, bisa buat pakaian.